Kita ke informasi selanjutnya, pemirsa. Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto melaporkan kepada Presiden Joko Widodo soal progres penyelesaian proyek strategis nasional pada Kamis kemarin.
Tercatat ada 170 proyek strategis nasional senilai 1.299 triliun rupiah selesai dibangun per 4 Oktober 2023. Nah, sementara 61 lainnya masih dalam tahap konstruksi.
Nah, kalau kita lihat di tahun 2023 ini, kita lihat sampai dengan 4 Oktober ada 17 proyek yang nilainya 259,41 triliun.
Proyeknya baik itu jalan tol, pelabuhan, high speed train Jakarta-Bandung ini juga sudah selesai, nilainya 125,7 triliun.
Kemudian LRT 29,9.
Kemudian berbagai kawasan industri, berbagai bendungan, dan jalan tol Cinere Jagorawi, Serpong Cinere, dan tol Pasuruan.
Nah, ini ada beberapa proyek juga belum diresmikan dan akan selesai 16 proyek.